Karena ilmu ngecingnya teh baru balik lagi, jadi ngecingnya teh harus bareng sama Nyai. Takut.
Nanti ada yang salah. Ya tuh, ayo cobain. Sok sini atuh. Sini, Sini aja nyainya. Oh. Ya. Siap.
Bagus. Kalian sudah berkumpul bersama-sama.
Ini saatnya aku menghabisi kalian semua.
Besar sekali mulut.
Rasakan mantraku itu.
Sebentar lagi kau akan mati.
Tapi kenapa warnanya hitam?
Kalau benar itu kujang kembar.
Kenapa dia memegangnya?
Kalau benar itu kujang kembar.
Kenapa dia memegangnya?
Kujang kembar. Kujang itu baru saja dicabut dari dalam sarungnya. Aku bisa merasakan kekuatan.
Jagat Dewa Batara.
Mereka memperebutkan kujang kembar. Aku harus segera menyelamatkan kujang itu.
Bangun, Nak, bangun. Udah sakasep kieu, pingsan sendirian di tengah hutan.
Anak ini mau dibawa ke mana? Tolong.
Udah nyampe lagi. Nggak terasa ya. Iya. Nyai, sampurasun, Nyai. Sampurasun.
Rampes. Punten, Nyai. Saya teh udah nyari-nyari daun kahitutan tuh nggak ada, Nyai. Iya, Nyai, maaf. Terpaksa.
Tadi tuh nyarinya tuh ke hutan.
Ada juga daun kayak gini. Nih, mau? Bisa nggak? Ya sudah, Ki Aman, Ki Amin. Nanti daunnya bisa diganti.
Sama yang lain. Oh gitu. Nih, Ini Nyai udah bikin obat baru. Sekarang Ki Aman sama Ki Amin cobain, soalnya ini teh.
Bambu khusus bisa buat ngeceling.
Nyai mah hebat ih.
Pan demi cinta.
Jamu buatan Nyai.
Kenapa pahit gini, Nyai?
Jadi kuat begini, seger.
Jadi tenaganya jadi ada tuh. Tah.
Jadi ada Nyai tenaganya.
Jadi ada anjing.
Nyai teh sangat luar biasa. Aduh. Tah.
Karena ilmu ngecingnya teh baru balik lagi.
Jadi ngecilnya teh harus bareng sama Nyai.
Takut nanti ada yang salah.
Bajunya kenapa?
Ini teh ramuannya ada yang salah.
Aduh, jangan-jangan Nyai mah nguleknya.
Daun sirih meureun nya.
Ada yang salah tadi daunnya.
Nyai atuh gimana ini?
Tadi dia di sini.
Kisanak, tolong jelaskan kepada kami.
Siapa Gagak Lumayung itu sebenarnya?
Kenapa dia menyuruhmu untuk mencariku?
Gagak Lumayung adalah temanku.
Kami sesama calon prajurit Japura.
Dan aku tidak tahu kenapa dia menyuruhku mencarimu.
Yang aku tahu, dia sedang mencari ibunya di sini.
Jangan-jangan itu adalah Rai Kian Santang.
Rai Kian Santang.
Mungkin Rai Kian Santang menyamar.
Dia menyamar menjadi Gagak Lumayung.
Tidak, dia tidak mempunyai kesaktian apa-apa.
Dia dalam keadaan kurang sehat.
Berarti itu bukanlah Rai Kian Santang.
Karena kanuraganya begitu tinggi.
Bahkan kita aja kalah, Rai.
Jangan-jangan telah terjadi sesuatu pada Rai Kian Santang.
Lebih baik kamu ke barak.
Biarkan kami yang mencari Rai Kian Santang.
Karena dia dalam keadaan kurang sehat.
Tidak usah khawatir.